Soekarno memang banyak menginspirasi semua presiden di negeri ini.
Tapi kita tidak akan bicara Soekarno sekarang, kita akan bicara mengenai penerusnya, yaitu Jokowi.
Di periode kedua ini tentu saja banyak tantangan, problem, dan PR yang harus dijawab oleh Presiden terpilih Joko Widodo.
Lalu apa yang menjadi fokus Jokowi di periode kedua? Bagaimana dengan tantangan dan tekanannya?
Apakah justru pressure-nya lebih ringan atau justru dua kali lebih berat?
Yang terakhir ini mengenai gosip-gosip terkini soal politik, apalagi kalau bukan nama-nama menteri.
Nah, siapa saja orang-orang yang disasar Jokowi duduk di kursi menteri? Apakah semua partai koalisi mendapat jatah kursi dan semuanya happy dengan pilihan Jokowi?
Saksikan wawancara saya dengan Presiden Joko Widodo berikut ini.
Tidak ada lagi yang namanya cebong.

Saya berapa? 55 45 lah.
Hore! Baik, terima kasih Pak Presiden sudah bisa menerima CNN Indonesia.
Selamat Hari Kemerdekaan, Pak.
Ini kalau kita lihat perayaan kemerdekaan tahun ini.
Sepertinya agak lebih spesial, Pak.
Kalau melihat tadi ketemu Presiden, kita ngobrol-ngobrol sedikit.
Senyumnya kayaknya dua kali lebih sumringah, lebih santai.
Lebih rileks kayaknya, Pak.
Itu kan apa karena dua hal, Pak, yang sudah bisa Bapak lakukan lagi sekarang?
Yang pertama bisa bagi-bagi sepeda lagi.
Kemarin. Tapi periode kedua nih Pak, banyak yang ingin penasaran sebenarnya.
Periode kedua Jokowi ini lebih rileks.
Lebih tanpa beban atau justru malah bebannya dua kali lipat lebih besar?
Karena ini waktunya membuktikan gitu Pak.
Ya, yang jelas beban akan semakin berat.
Karena memang situasi ekonomi global sedang tidak pasti.
Sedang tidak menentu sehingga betul-betul ini mematangkan.
Mendetailkan program ke depan itu harus betul-betul selalu terus disesuaikan.
Karena perubahan zaman yang perubahan geopolitik.
Geoekonomi yang sering tidak kita duga.
Sering banyak negara terkejut-kejut.
Jadi faktor eksternal yang buat sebenarnya.
Yang banyak ya.
Agak sulit gitu dan bebannya ke Pak Jokowi juga.
Yang banyak memang tekanan dari eksternal.
Oke, tapi kalau kita melihat mundur sedikit nih Pak, yang spesialnya lagi.
Selain Bapak udah bisa lebih rileks, udah bisa bagi-bagi sepeda lagi.
Ini kalau kayak bisul tuh udah pecah gitu, Pak.
Kemarin peristiwa proses politiknya kan tajam sekali Pak, melelahkan.
Kita pertarungannya juga tidak mudah gitu di level elit dan di level bawah.
Kalau kita bicara kemerdekaan 74 tahun sekarang.
Merefleksikannya dari
Kacamata pertarungan politik kemarin gitu.
Apa yang bisa kita ambil hikmahnya sih?
Iya, itu memang harus kita evaluasi ya dari kompetisi di Pilpres kemarin.
Harus diambil hikmahnya agar ke depan kita bisa menata lebih baik.
Tetapi yang paling penting adalah keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Tetap harus dinomorsatukan.
Tidak bisa tidak.
Rekonsiliasi, pertemuan MRT itu juga jadi salah satu antibiotiknya nih Pak atas penyakit itu. Itu.
Kan sebuah awal.
Tetapi masih ada di tengah, masih ada di bawah yang juga perlu kita jelaskan.
Bahwa kontestasi di Pilpres itu adalah kontestasi politik.
Jangan terus kita yang sedih kadang-kadang antar kawan nggak saling omong gara-gara pilpres.
Di dalam satu majelis pengajian.
Ini yang perlu diluruskan yang di sini, yang di sini.
Berarti bukan tugas pemerintah saja dong.
Ini tugas kita bersama.
Bukan tugas presiden, wakil presiden, bukan tugas menteri, bukan tugas gubernur, bupati, wali kota.
Tapi ini tugas kita bersama.
Partai-partai politik, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat untuk menjelaskan mengenai.
Sebetulnya kemarin itu kontes.
Ya kalau sudah selesai kita kembali sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Bekerja bersama-sama membangun negara ini.
Kesadaran seperti ini yang harus terus kita gaungkan.
Jangan sampai keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia ini dikorbankan gara-gara Pilpres.
Tidak, itu tidak boleh.
Itu jaminan dan harus berkorban untuk itu paling penting tuh Pak.
Pertemuan MRT dengan mengajak Pak Prabowo itu menjadi bagian dari itu nggak sih, Pak?
Elit, kalau elit itu sudah A, biasanya ke bawahnya juga ikut.
itu seberapa penting pak
Saya kira nggak seperti itu.
Tapi itu penting sebagai sebuah awal yang menunjukkan bahwa di sisi elit sudah rukun-rukun.
Mestinya yang di bawahnya juga semuanya ikut.
Bersatu kembali, rukun-rukun kembali.
Efeknya di bawah, kalau Bapak kan sudah ngobrol dengan banyak orang, ketemu sama banyak sekali orang.
Mungkin survei sudah ada yang masuk ke meja Bapak.
Dampak dari akurnya kembali gitu, bukan akurnya kembali, memang nggak pernah berantem gitu Pak.
Berantemnya karena politik aja.
Dampak yang paling terasa apa Pak sekarang?
Dari angka angka survei yang kita lihat itu sangat bagus.
Bahwa masyarakat sudah menerima seluruh hasil pilpres.
Yang telah berjalan dengan aman, tertib, dan aman.
Kemudian di bawah, kalau saya pas ke daerah, ke kampung juga saya lihat ya sudah berjalan dengan baik.
Tetapi memang ada sebagian yang memang belum dan perlu dijelaskan terus-menerus.
Agar tahu, tolong dipisahkan antara sebuah kontestasi politik dengan silaturahmi antar masyarakat, silaturahmi antar tokoh ini.
Ini harus dibedakan, kalau enggak nanti, kalau campur aduk nanti.
Sekali lagi kita akan sangat rugi dalam menjaga keutuhan NKRI kita.
Itu yang paling penting dari Pak Jokowi.
Pertemuan Bapak dengan Pak Prabowo itu bisa jadi kode keras nggak?
Gabung nih Pak Prabowo dalam barisannya Jokowi Maruf nih.
Seberapa kuat dugaan atau kemungkinan itu, Bang?
Bisa aja dibaca sebagai sebuah kode.
Tapi bisa jadi kode nggak, Pak, kalau misalnya itu selain rekonsiliasi yang jauh lebih penting buat bangsa ini, Pak.
Pertemuan Bapak dengan Pak Prabowo itu.
Jadi kode keras nggak? Gabung nih Pak Prabowo dalam barisannya.
Ya, Pak Jokowi Ma'ruf nih di seberapa kuat dugaan Atau kemungkinan? bisa aja.
Bisa aja dibaca sebagai sebuah.
Kode bisa aja.
Tapi politik kan tidak.
Tidak, kadang-kadang tidak seperti itu bacaannya.
Yang jelas sampai saat ini kita belum.
Bertemu dengan seluruh koalisi.
Untuk berbicara mengenai
Partai baru di koalisi kita.
Belum, belum sampai ke sana.
Suara hati teman-teman koalisi?
Ada pernah dengar-dengar atau ada yang sambat sedikit ke
Ada yang oke, ada yang tidak oke, ada yang setuju.
Ada yang tidak setuju, ya biasa.
Ada Pak yang tidak setuju?
Agar suaranya sama, kalau ya ya.
Kalau tidak ya tidak gitu.
Dan itu akan dibicarakan dalam waktu dekat.
Katanya kabinet kemarin.
Kalau kita lihat headline Pak, ini ramai sekali Pak.
1-2 hari, Bapak katanya sudah.
Fix nih Pak kabinet, sudah final katanya.
Komposisinya ya, kalau semua kabinet.
Kabinet memang Sudah. Apa surprise terbaru?
Memang bisa berubah setiap saat.
Ada kejutan nggak, Pak?
Atau ada sesuatu yang istimewa, Pak?
Di Jokowi periode kedua dengan.
Kemauan Bapak untuk membuktikan lebih banyak gitu.
Era disrupsi seperti ini harus direspon.
Yang ada di kabinet nanti harus betul-betul ngerti.
Bahwa ini era disrupsi.
Yang semuanya harus di.
Respon dengan cepat.
Regulasi dikejar dengan cepat.
Kemudian kebijakan-kebijakan diputuskan dengan cepat.
Karena memang perubahan itu terus-menerus terjadi.
Dan akan terus menerus terjadi.
Karena sekali lagi perubahan geopolitik.
Perubahan ekonomi yang.
Satu negara bisa mempengaruhi negara yang lain.
Makanya dengan tantangan seperti itu.
Ini kan tantangannya tentu saja nggak gampang, Pak.
Ada kejutan-kejutan menarik nggak, Pak?
Kemarin kita dengar juga ada yang muda katanya.
Yang muda ada.
Mudanya katanya lebih ekstrim, Pak, umur 25 tahun, Pak.
Betul itu, Pak?
Tapi ada kejutan.
Tapi sekali lagi kan muda itu tidak hanya mudanya saja.
Rekam jejak yang jelas.
Memiliki kemampuan manajerial yang kuat.
Mampu mengeksekusi program dan
Mampu mengeksekusi apabila ada masalah-masalah.
Bangsa yang harus segera diselesaikan.
Inspirasi kemudaannya tuh Pak Jokowi datang ilhamnya dari mana tuh Pak?
Inspirasi kemudaan. Misalnya, wah kita harus.
Sekali lagi itu kan ini kan.
Ini era yang dinamis seperti ini.
Yang bisa merespon dengan cepat ya memang.
Kita harus akuin anak-anak muda.
Sekarang kan banyak juga Perdana Menteri yang muda-muda.
Di New Zealand, Kanada, ya kan, Perancis.
Mulai umur 34.
35, 36. Dan itu Itu di kelas Perdana Menteri Presiden. Perdana Menteri.
di menteri pun kenapa tidak umur umur dua puluh lima tiga puluh tiga puluh lima
Dan bisa bekerja dan Bapak yakin itu bisa menjadi bagian penting dari orkestrasi.
Jokowi di periode kedua tadi ya.
Itu dari partai apa dari non partai, Pak? Iya, dan dari
Kalau yang muda-muda yang kebanyakan dari non partai.
Tapi dari partai kalau muda pun kan juga baik.
Pembicaraan kalau tadi kan Bapak katakan.
Gerindra atau Pak Prabowo belum secara formal dibicarakan dengan teman-teman koalisi, Pak.
Kalau kabinet sendiri sudah ngobrol-ngobrol, Pak?
Sudah mengajukan semuanya teman-teman?
Ada yang semuanya kebagian atau ada yang tidak kebagian, Pak?
Itu sudah mendetail banget anaknya.
Nantilah ditunggu, ditunggu.
Tapi ada hal-hal yang menjadi ini, Pak.
Masih soal kabinet, Pak, sebelum kita pindah ke soal yang lain.
Saya mau wawancara presiden ini banyak kan nanyanya soal kabinet ya Pak.
Jaksa Agung, Pak, ini juga aspirasinya katanya kemarin itu.
Kalau bisa jangan dari partai politik.
Meskipun semua pasti ada yang propose. Seperti apa, Pak, aspirasi?
Kan banyak aspirasi yang saya terima.
Baik dari tokoh-tokoh.
Baik dari pakar pakar hukum.
Dari partai juga.
Saya tuh selalu mendengar kok, jadi.
Baik, masukannya baik gitu.
Tapi tunggu nanti Pak ya.
Akan diumumkannya setelah pelantikan Bapak atau ada kejutan sebelum, Pak?
Ya nanti dilihatlah.
Kalau kebutuhannya memang harus cepat, ya kita putusin cepat.
Kalau memang belum ya kenapa tidak di Oktober.
Ini masih anu.
Yang jelas kita sudah siap.
Kalau pejabatnya masih bandel.
Masih lelet dalam memberikan pelayanan presiden.
Betul-betul akan saya copot detik itu juga.
Yang menghambat investasi semuanya harus dipangkas.
Baik itu perizinan yang lambat.
Apalagi yang ada punglinya.
Ke depan saya pastikan akan saya kejar.
Akan saya kejar.
Dan akan saya hajar kalau diperlukan.

Tapi yang siap dan cepat itu kalau kita mundur sedikit ke belakang.

Di Sentul beberapa waktu yang lalu.

Yang saya surprise bisa bikin satu stadion Sentul tuh bergemuruh, Pak.
Wah, Jokowi seperti itu.
Senang juga ngelihat Bapak bisa semangat.
Yang paling saya membekas di situ ketika Bapak bilang bahwa.
Saya akan memimpin langsung reformasi birokrasi.
Dan yang mau menghalang-halangi.
Kenapa presiden harus sampai segitunya, Pak?
Di periode kedua nih? Apa yang membuat Bapak dongkol gitu, Pak?
Ya, ingin memberikan pesan bahwa kita akan sangat serius sekali.
Meskipun kemarin juga serius, tapi ini akan serius sekali.
dalam reformasi birokrasi
Dalam mereformasi birokrasi.
Karena ini apa?
Kita butuh kecepatan membuka investasi.
Agar lapangan pekerjaan seluas-luasnya.
Kita.
Bisa berikan pada masyarakat.
Tapi kalau izinnya masih ruwet.
Ya kan? Pelayanan.
Masih lama, ya nggak mungkin lah, mimpi itu. Sehingga penegasan itu ingin saya sampaikan.
Agar semuanya tahu bahwa kita sangat serius akan melaksanakan itu.
Aksi yang bisa kita lihat dalam waktu dekat nih dari Presiden Jokowi yang sudah seserius itu agak.
Galak saya ngeliat Bapak kemarin tuh Pak, kayaknya kalau orang-orang yang mau bandel-bandel, kalau saya sih mau bandel.
Saya takut sih, Pak, kalau ngelihat Bapak Ya, karena memang kita serius, kita akan menyiapkan sebuah
Sistem kemudian akan masuk ke lapangan, apakah sistem itu diikuti atau tidak diikuti. Apakah
Birokrasi ini sudah ideal atau perlu dipangkas? Apakah perizinan itu cepat atau masih lambat?
Lambatnya di mana akan saya ikuti. Dan saya pastikan akan saya potong kalau memang, kalau pejabatnya.
Masih bandel, masih lelet dalam memberikan pelayanan presiden.
Betul-betul akan saya copot detik itu juga. Dan sudah terpantau nih Pak, apa dugaan-dugaan atau Ya, kita
Pantauannya sudah lengkap, Kan kita ini sudah 5 tahun, peta-peta itu kan sudah kita pegang semua.
Pancasila adalah rumah kita bersama. Rumah bersama kita sebagai saudara sebangsa, setanah.
Air. Tidak ada toleransi sedikit pun bagi yang mengganggu Pancasila.
Pak Jokowi yang saya jujur secara pribadi terkesan ketika pidato Bapak, selain soal itu saya kutip.
Ini Pak, supaya nggak salah nanti saya dimarahin sama Bapak. Bapak ngomong begini, tidak ada toleransi.
Sedikit pun bagi yang mengganggu Pancasila. Itu Bapak katakan dengan sangat tegas, dengan agak.
Bergetar gitu, Pak. Ada problem ideologi yang serius kayak sepertinya, Pak, ke depan ini. Ya, saya kira kalau
Kita bicara Pancasila sudah final lah, sudah final. Jangan ada yang membicarakan lagi. Itu sudah final, itu sudah.
Kesepakatan para pemimpin-pemimpin terdahulu, para pejuang, para founding fathers kita, para tokoh agama.
Para tokoh-tokoh pada saat itu sudah sepakat, sudah. Ada problem sampai Pak Jokowi ngomong.
Itu kan berarti di lapangan kelihatan Pak problemnya. Ya, saya kira masyarakat kan tahu, saya kira saya tidak jelaskan.
Bahwa ada upaya-upaya untuk memasukkan ideologi lain, ideologi dari luar.
Untuk masuk ke negara kita.
Ancaman radikalisme juga seperti itu, Pak?
Arahnya ke sana.
Kita beri toleransi lagi.
Obatnya seperti apa?
Ini kan penyakit nih Pak, antibiotiknya itu.
Apakah sama yang seperti kita lihat?
Belakangan ini kan ada. Nanti setelah.
Ini baru apa?
Kita siapkan semuanya.
Tapi yang jelas apa yang saya sampaikan itu.
Bahwa kita sangat serius.
Menangani apa yang saya sampaikan tadi.
Untuk menangani dan menegakkan Pancasila.
Sebagai ideologi salah satunya. Terakhir Pak Jokowi.
Pesan untuk kita-kita nih.
Yang masih menanti-nanti proses politik masih.
Banyak yang harap-harap cemas.
Saya sendiri nggak tutup nomor telepon, siapa tahu.
Pak Jokowi mau telepon saya karena ada menteri muda.
GR sedikit, Pak.
Gimana Pak pesan-pesan untuk bagaimana?
Membuat politik ini ya.
Stabil, semua tenang.
Akan ada situasi demokrasi.
Yang lebih baik di Indonesia.
Ke depannya? Gini, jadi yang paling penting.
Kita berbicara itu.
Berbicara ke depannya bahwa dalam.
5 tahun ke depan kita akan fokus.
Dan konsentrasi di pengembangan.
Sumber daya manusia.
Ini fokus konsentrasi di situ.
Setelah 5 tahun kemarin.
Kita fokus dan konsentrasi di
Infrastruktur. Tetapi yang kedua,
Tetap kita lanjutkan yang namanya infrastruktur.
Dan yang ketiga, reformasi birokrasi.
Yang akan kita kerjakan.
Menyiapkan sistem sehingga kecepatan.
Itu akan hadir melayani rakyat.
Investasi yang seluas-luasnya dalam rangka
Membuka lapangan pekerjaan yang sebesar-besarnya.
Yang kelima, penggunaan APBN.
Belanja yang lebih baik.
Fokus dan dibelanjakan lebih baik dan lebih tepat.
Ini yang juga penting.
Sumber daya manusia.
Yang nantinya ini kan dimulai.
Di urusan kesehatan.
Mulai dari kandungan.
Bayi itu sudah harus diurus.
Itu menjadi sebuah anak yang memang.
Anak yang sehat.
Yang super sehat.
Dan di situlah mulai dididik.
Entah di TK.
Ini pendidikan dasar.
Di situ harus mulai.
Namanya budi pekerti.
Penting sekali budi pekerti.
Jangan langsung ke matematika.
Urusan yang berkaitan dengan yang lainnya.
Tetapi budi pekerti dulu.
Ini menyangkut apa sih? Di situ etika.
Yang senior, ke orang tua.
Sehingga anak-anak kita memiliki.
Sebuah mengenai kerja keras.
Budaya kerja keras.
Ini mau dimulai dari anak-anak sejak dini.
Ke sekolah menengah.
Atau yang keilmuan.
Yang kejuruan ini.
Kita juga harus mengikuti.
Masa kini dan masa depan.
kita harus menyesuaikan
Kita harus menyesuaikan emerging job.
Jadi pekerjaan masa kini dan masa depan.
Itu harus dilihat.
Akan sangat dibutuhkan.
Teknisi mengenai coding.
Ya seperti ini harus dilihat secara detail apa.
Sekarang dunia pendidikan kita sudah bisa.
Ini yang mau kita arahkan. Itu, Pak?
Ini yang mau kita arahkan ke sana.
Meskipun sebagian sudah.
Tetapi ini yang akan kita arahkan.
Secara besar-besaran. Kemudian.
Emerging skill. Keterampilan apa sih?
Keterampilan mengenai apa di industri.
Olahraga ya kan.
Sepak bola jelas, real kelihatan.
Orang sepak bola. Tetapi ke depan.
Mungkin yang berkaitan dengan
Virtual berarti apa?
Disrupsi ini berubahnya.
Cepat sekali. Dan itu pasarnya ada dan kita.
Punya kualifikasi sumber daya manusia di situ, Pak.
Betul, betul. Kita itu memiliki.
Ada upscaling, dan yang terakhir.
Memang kita siapkan untuk kompetisi.
Universitas kita juga.
Dan akan kita.
Ada perubahan-perubahan total.
Karena era disrupsi ini.
Kalau melihat penjelasan Pak Jokowi ini.
Perubahannya ekstrim sekali, total.
Sekali dari sistem pendidikan dan alokasi.
Anggaran dan apa namanya.
Etos kerja kita dari yang lama.
Mudah-mudahan semua bisa ngikutin nih Pak gerbongnya.
Pak Jokowi ini untuk bisa lari ke depan?
Dilihat dulu menterinya.
Kemudian menteri ini bisa melakukan.
Yang tadi saya sampaikan enggak.
Jadi dari menteri itu akan ke bawah-bawahnya.
Jadi menteri yang baik, menteri yang pas.
Akan menentukan juga apakah berhasil apa tidak.
Program Pak Jokowi. Pak Jokowi, matur nuwun, terima kasih.
Demikian wawancara saya dengan Presiden Joko Widodo.
Setelah melewati proses.
Politik yang panjang dan melelahkan.
Kita bisa pastikan bahwa tuan rumah.
Istana yang ada di belakang saya ini.
Tidak berubah untuk 5 tahun ke depan.
Mendengarkan apa yang menjadi visi program.
Tantangan yang akan dihadapi Jokowi di periode.
Tidak hanya strategi, bagaimana.
Dan siapa orang-orang
Yang akan duduk bersama.
Jokowi di kabinet mendatang.
Untuk mengejawantakan mimpi.
Dan visi Jokowi.
Di periode 5 tahun ke depan.
Tadi kita sudah mendengarkan wawancara.
Saya dengan Presiden Joko Widodo.
Saya Budi Adiputro.